Serem ya, agak geli. Rupa seperti ular, namun hewan ini merupakan jenis ikan dengan nama latin Monopterus albus alias belut.
Belut tidak memiliki sirip dan bernapas dari udara, bukan insang sempit.
Dahulu belut tak dijadikan makanan, lantaran darahnya dipercaya mengandung toksin atau racun.
Barulah pada abad ke-19, belut mulai dikonsumsi di Eropa sebagai alternatif gizi murah meriah.
Akibat banyak negara jatuh miskin pasca Perang Dunia Kedua.
Untuk dapat dikonsumsi, toksin dalam darah belut dinetralisasi dengan memasaknya sampai matang.
Nah, Indonesia itu kan.
Kaya dengan beragam sate, entah itu sate ayam, sate kambing, sate sapi, sate ikan.
Tapi ini ada sate yang paling unik, mungkin akan menjadi yang pertama saya coba.
Ini sate apa?
Sate kuncung itu dari apa?
Unik dan hanya ada di Bonjeruk di Lombok.
Di Desa Bonjeruk, Kecamatan Jonggat, Lombok Tengah,
Belut sudah menjadi panganan secara turun-temurun.
Hamparan sawah bak permadani yang menyelimuti hampir sebagian sudut desa.
Menjadi habitat paling disenangi belut.
Tentu saja ini menjadi anugerah bagi warga desa untuk memanfaatkannya sebagai bahan makanan.
Uniknya, belut di Desa Bonjeruk diolah menjadi sate yang dinamai sate kuncung.
Sate kuncung ini dibuat biasanya pada musim tanam.
Nah, pada musim tanam itu kan banyak air, banyak belut.
Nah, kebetulan yang punya penggarap sawah ini rata-rata adalah penggarap sawah milik para bangsawan.
Nah, begitu mereka buat, mereka kemudian hantarkan itu kepada pemilik tanah.
Satu persatu belut diikat dengan seutas kayu yang ditusuk di bagian mulutnya. Tapi itu dilakukan kondisi kayak
Serem ya, agak geli.
Tapi katanya ini enak banget, bener ya? Kita.
Coba Bu, ditaruhnya di mana?
Dia masih gerak loh.
Oh, dipegang dia gerak loh, dia gerak.
Meski tampilannya cukup menggelitik, namun siapa sangka belut sangat kaya akan nilai gizi.
Dalam 100 gram belut itu kalorinya sekitar 175 kalori.
Tapi proteinnya itu sekitar 18 sampai 20 gram.
Itu seperti kita mengonsumsi setara dengan 3 sampai 4.
jadi cukup tinggi proteinnya
Jadi cukup tinggi proteinnya. Selain tinggi akan protein,
Dalam 100 gram belut mengandung 200 mg fosfor yang dapat memenuhi kebutuhan fosfor harian untuk kesehatan tulang.
Begitu juga dengan zat besi.
Kebutuhan harian zat besi manusia sebesar 15 hingga 20 mg per hari yang dapat dipenuhi hanya dengan 100 gram belut.
Selain itu, belut mengandung omega 3 yang baik untuk kesehatan jantung, vitamin A dan E yang baik untuk kesehatan mata dan kulit.
Bahkan lendir pada belut dijadikan regenerasi kolagen pada produk kecantikan.
Sesekali lendir belut menetes di atas tungku, menandakan belut belum matang sempurna.
Setelah benar-benar kering, belut yang sudah dibakar kemudian diangkat dan dicincang kasar.
Tujuannya agar memberi efek renyah saat dikunyah.
Uniknya, sate kuncung belut ini diramu dengan pisang biji yang sudah direbus.
Campuran bahan seperti kelapa parut, minyak kelapa, terasi, garam, gula aren, daun jeruk, dan santan.
Menjadikan sate.

Yang menjadikan cita rasa khas sate kuncung ada pada pedasnya.
Cabai rawit yang sudah diulek ternyata berguna untuk mengikat gizi di dalam belut.
Cabe, sambal. Kenapa cabe?
Di dalam cabai itu ada kandungan zat gizi kan vitamin C.
Kemudian di belut itu tadi saya bilang belut itu tinggi akan zat besi.
Terus hubungannya apa vitamin C sama zat besi?
Ternyata vitamin C itu dapat meningkatkan penyerapan zat besi.
Semua bahan yang sudah tercampur kemudian dibungkus daun pisang membentuk kerucut lalu ditusuk dengan lidi. Oke, untuk sini.
Proses yang sangat mudah dan sederhana.
Tara, jadilah sate kuncung.
Ini baru satu ya.
Dia harus bikin berapa? Habisin semua berarti.
Bentuk segitiga pada kerucut daun pisang ternyata mengandung nilai.
Dia bentuk segitiga karena memang di Lombok itu ada pilot percaya kepada satu yang tiga elemen.
Misalnya kepada bumi, alam, dan Tuhan.
Sate kuncung siap dibakar, tak perlu waktu lama.
Cukup hingga warna daun pisang kecoklatan dan kelapa parut tak lagi meneteskan sarinya.
Saya tak sabar mencoba mencicipi sate belut ini.
Gurih kelapanya berasa ya.
Ya, karena tadi yang dari tulang belutnya ya yang bikin.
Kalau digigit ada bunyinya. Krek.
Butuh waktu bagi saya untuk mencerna rasa pisang biji yang sudah tercampur di dalam sate.
Kita remas tadi termasuk juga dengan kulit-kulitnya.
Itu udah direbus sih, tapi makan kulit pisang itu nggak common.
Pengalaman menyantap sate kuncung belut memberi kesan mendalam bagi saya.
Ada cerita di balik kebiasaan masyarakat mengonsumsi sebuah hidangan, berbalut dengan manfaat kesehatan yang diberkahi alam untuk manusia.
Roni Satria, Septiadi Pradana, Lombok Tengah, Nusa Tenggara Barat.